Presiden Joko Widodo menanggapi kritik dari Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Menurut Jokowi, program untuk mewujudkan ketahanan pangan itu memang tidak mudah.
Presiden Joko Widodo menjelaskan pada masa awal tanam, kemungkinan gagal akan sangat besar.
Menurut Jokowi, pada masa tanam ke-6 dan ke-7 baru program tersebut terasa hasilnya.
Jokowi mencontohkan program food estate yang ada di Kalimantan Tengah.
Yang sudah berjalan dengan ditanami jagung sejak tahun lalu, baru menghasilkan separuhnya pada saat ini.
Sebelumnya, Sekjen PDIP Hasto Kristianto mengatakan terdapat kepentingan pribadi.
Dalam implementasi program Food Estate yang dipegang oleh Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Nanti panen sudah. Membangun food estate, membangun lumbung pangan itu tidak semudah yang Bapak Ibu.
Bayangkan, tanaman pertama biasanya gagal.
Ketiga baru biasanya ketujuh, keenam, ketujuh itu biasanya baru pada kondisi normal.
Jadi semuanya akan diperbaiki.
Dan semuanya harus dievaluasi, harus dikoreksi, harus diulang, harus di.
Kalau kita nggak berani, baru gagal pertama sudah mundur.
Sampai kapan pun lupakan.